Daniel bawa rendang kan tadi kan? Bawa sama bawa ketupat. Nah, ini yang akan kami sajikan di One.
Kadang-kadang itu menjadi pekerjaan yang bikin males ya. Iya. Gitu, apalagi lengket di mana-mana. Saya paling suka tuh.
Ketupat ya udah dipotongin aja. Apalagi kalau pakai pisau, pisau di rumah kan kadang-kadang suka susah dicari.
Itu cuma nemu satu susah dicari. Jadi sementara ketupatnya harus banyak dipotong-potong, harus berbagi.
Tugas. Jadi apa kalau tips ala Alfian? Kalau tips ala saya, bukan ala saya sih, jadi ala apa ya namanya?
Turun temurun ya. Turun temurun. Nggak, jadi apa namanya, kadang-kadang karena pisau itu susah didapatkan.
Karena cuma satu. Nah, di keluarga saya tuh kadang motong ketupatnya tuh suka pakai benang. Oh, coba.
Gitu. Jadi misalkan ini ada benang ya, benang.
Gitu. Terus kita pegang aja. Oh, dililit pakai tangan ya, jari tangan aja, terus tinggal di putar.
Gini aja nih. Oh, wow. Nanti itu dia udah kepotong. Tuh, kepotong. Nanti terus tinggal dibikin kecil-kecil lagi pakai benang.
Tapi ingat memang benangnya harus yang bersih ya, harus dicuci bersih dulu benangnya gitu.
Jadi yang pertama dibelah dua dulu. Jadi intinya itu dililit menggunakan benang dari arah telunjuk. Benang.
Terus tarik lagi sampai ke bawah. Tarik Lagi. Oh, jadi telunjuk tuh intinya jadi tumpuannya. Jadi tumpuannya.
Tuh kan, terus kan jadi kepotong tuh. Poros utamanya. Udah potong. Wow. Wow, oke. Nanti kita potong lagi. Nah, ada lagi kalau misalnya.
Anda maunya sih pakai ini aja ya, pisau, pisau yang biasa. Tapi kan apalagi kalau misalnya dalam bentuk yang sudah.
Masih ada kulitnya ini agak susah dan juga lengket. Untuk menghindari lengket, mungkin Anda bisa mencari.
Air atau mencari sarung tangan yang khusus seperti ini terbuat dari plastik, kemudian ada lilit. Tuh. Iya, benangnya harus benang.
Makanan. Kalau benang harus benang makanan. Atau sebenarnya bisa juga kalau selain benang makanan.
Kita juga punya ini apa namanya yang untuk membersihkan gigi apa? Oh iya, ya, dental floss. Floss, Dental floss.
Itu juga bisa sebenarnya. Itu kan sudah ada. Bahkan lebih tajam. Itu lebih tajam. Itu sebenarnya juga bisa untuk memotong-motong ketupat semacam ini. Kalau saya sih biasanya pakai ini nih. Jadi untuk menghindari.
Ketupatnya lengket ke mana-mana. Apalagi kadang-kadang pisaunya kan suka dipakai selain.
Motong ketupat dipakai buat motong-motong yang lain juga ya gitu. Tuh. Wah. Tuh. Langsung deh. Praktis kan? Bisa.
Langsung disajikan, dimakan dan tanpa membuat pisaunya lengket. Pisaunya menjadi lengket dan kotor. Nah, karena kan biasanya kalau
Ada tamu segala macam, pisaunya ini akan selalu standby kan, dan lama untuk menunggu waktu mencuci piringnya.
Jadi ini bisa membantu Anda. Atau bisa juga sebelum dipotong pisau dia pakai minyak goreng juga bisa. Iya, bisa. Kadang
Nanti bersihnya akan lebih gampang ketika nanti nasinya kering tuh bisa lebih gampang untuk.
Dibersihkan pisaunya. Mungkin ini hal yang menurut Anda, aduh ini simple, tapi ini kadang juga terlupakan.
Kalau misalnya kita lagi banyak tamu, oh ini deh bisa Anda gunakan menggunakan benang atau.
Pisaunya dililit dulu dengan sarung tangan yang terbuat dari plastik. Yes. Iya, semoga One Minute Tips kita ini.
Bermanfaat bagi Anda yang mungkin saat ini masih pengen makan ketupat gitu, pisaunya agak susah nyari, nah bisa dengan cara-cara yang sudah kita.
Makanan ya. Itu dia One Minute Tips kita hari ini.
Nanti kita ada informasi apa lagi ya?